Menyaksikan CNN Indonesia News Report, ini ada kabar yang kurang mengembirakan bagaimana aksi perburuan gajah terhadap liar di Sumatera itu masih terus berlangsung.
Di mana polisi menangkap tersangka dua pemburu gajah di Kabupaten Tebo, Provinsi Jambi.
Mereka dituduh membunuh gajah, kemudian mengambil gadingnya.
Tim gabungan Polisi Kehutanan, Balai Konservasi dan Sumber Daya Alam Jambi, dan Polres Tebo menangkap dua pemburu gajah.
Keduanya adalah warga Sumai, Kabupaten Tebo, Jambi.
Kedua pelaku beraksi pada bulan Januari di hutan Kabupaten Tebo.
Seorang di antaranya menggunakan senapan rakitan untuk menembak gajah.
Sedangkan seorang lainnya bertugas menyimpan dan menawarkan gading gajah dengan harga 12 juta rupiah per kilogram.
Selain senapan rakit, polisi juga menyita sepasang gading dan tengkorak gajah dari dalam rumah tersangka.
Dan saat ini polisi sendiri masih mencari dua orang tersangka lainnya.

Rata-rata ada di racun, yang kebetulan di Lempa.